Seorang pengendara motor tewas dalam kecelakaan lalu lintas di Jalan Raya Serang, Tangerang pada Kamis sore.
Korban yang hendak mendahului kendaraan lain terjatuh dan terlindas truk molen yang melaju dari belakangnya.
Kejadian yang terjadi di Kecamatan Kragilan, Kabupaten Serang, Banten ini terlihat korban sebelumnya melaju dari arah Tangerang menuju kota Serang.
Petugas kepolisian sektor Keragilan kemudian membawa jenazah ke rumah sakit terdekat.